Terima kasih Anda masih bersama kami di CNN Political Show.
Kita akan langsung lanjutkan perbincangan kita dengan para narasumber di studio.
Saya akan beri kesempatan Bang Ansi. Tadi sebelum break saya udah tanya ya.
Kalau misalnya Anda katakan bahwa cawe-cawe konteksnya Presiden Jokowi ini.
Tidak dalam arti mendukung tokoh tertentu ataupun netral Anda katakan.
Tapi beberapa minggu yang lalu rekan Anda politisi PDI Perjuangan mengatakan bahwa.
Presiden harus netral, tidak boleh berpihak kepada capres tertentu.
Artinya kan ada kekhawatiran dari internal PDI Perjuangan kalau endorsementnya Pak Jokowi.
Bukan hanya ke kader Anda.
Ya, sebenarnya normatif saja.
Lord Acton Normatifnya di mana?
Dan ini berlaku bagi siapa saja yang punya kekuasaan dan punya otoritas.
Ya kan begitu.
Tidak hidup dalam alam era rezim totaliter Orde Baru.
Hari ini praktek penyelenggaraan negara itu ibarat seperti kita melihat ikan di dalam akuarium.
Semuanya kanal demokrasi hidup.
Checks and balances itu berjalan.
Ya, supremasi sipil juga ada.
Banyak banget aktivis yang ditangkap.
Loh, tapi ada proses dan seterusnya.
Ya, bukan seperti era Orde Baru.
Hari ini yang mahal bukan freedom atau kebebasan.
Itu bukan saja soal freedom atau kebebasan.
angka korupsi kita menurun drastis banget sih
Tetapi harus juga bersenyawa dengan apa? Responsibility dan order.
Nah, hari ini yang mahal itu adalah order.
Keteraturan, ketertiban, bagaimana orang bisa menggunakan kebebasan tetapi juga tidak menabrak etika dan rasionalitas.
Jadi cawe-cawe itu tidak menabrak etika ya?
Meskipun bagi banyak orang konotasinya negatif.

jadi gak masalah jadi gak masalah
jadi gak masalah jadi gak masalah
jadi gak masalah
Cawe.
jadi gak masalah
Ini dibutuhkan untuk apa?
Memastikan bahwa transisi estafet kepemimpinan nasional itu berjalan dengan baik.
Yang kedua, memastikan bahwa kontestasi elektoral ini mengedepankan kontestasi rekam jejak atau track record.
Dan bukan eksploitasi politik identitas misalnya.
Karena itu mengakibatkan polarisasi yang bisa berpotensi meretakan bangsa.
Hate speech, hoax, dan seterusnya.
Dan juga tentu presiden kan sudah menegaskan tidak melanggar aturan konstitusi hukum dan tidak melanggar spirit demokrasi.
Tadi Anda katakan bahwa cawe-cawenya ini dalam rangka memastikan estafet kepemimpinan ataupun programnya ya.
Artinya kalau misalnya nanti menurut Presiden Jokowi yang dianggap bisa melanjutkan estafet kepemimpinannya bukan Ganjar Pranowo tapi Prabowo Subianto.
Karena belakangan sering diberikan endorse.
ini kan berandai andai
Iya, makanya saya
Pdi Perjuangan nggak ada masalah.
Kami hakul yakin dan percaya.
Sejarah panjang Presiden Joko Widodo bersama Ibu Megawati Soekarno Putri dan PDI Perjuangan itu bukan soal hanya sekedar angka-angka elektabilitas.
Tapi soal kebersamaan nilai.
Kali kemenangan kami sudah bersama dengan Presiden Joko Widodo.
Hampir 20 tahun kami bersama dengan beliau.
Kali di Jakarta.
Kali di pemerintah pusat.
dengan tujuh kali
Bahkan bersama dengan Mas Gibran dan juga Mas Bobi.
Ini menunjukkan apa?
Ada sejarah panjang.
Dan kebersamaan kami dengan Presiden Joko Widodo tidak dalam kerangka angka.
Sekedar orientasi pada angka elektabilitas.
Tapi dibangun di atas fondasi nilai yang kokoh.
Untuk itu kemudian kami yakin.
Hakul yakin Presiden Joko Widodo itu adalah kader PDI Perjuangan dan jelas.
Jadi maksudnya cawe-cawenya hanya untuk Ganjar?
Seperti yang dibilang oleh Sekjen PDI Perjuangan.
Cawe-cawenya untuk Indonesia bersama Ganjar.
Itu pernyataan sekjen Anda, Mas Hasto Kristianto.
Loh, saya kira saya sudah menjelaskan cukup panjang.
Akbar tadi.
Ini kan repetitif ya. Ini.
Itu kesimpulannya ya Bang Ansi ya.
Kalau yang disampaikan Ansi Lena tadi.
Bahwa cawe-cawe presiden terhadap ini kepastian demokrasi harus jalan.
Itu sebetulnya tidak cocok menggunakan istilah cawe cawe.
Kalau konteksnya itu.
Itu memang sudah tanggung jawab sebagai presiden.
Bagaimana demokrasi ini berjalan.
Bagaimana seluruh instrumen instrumen negara ini sesuai dengan fungsi dan tugasnya.
Itu memang kewajiban kepala negara.
Itu memang kewajiban dia.
Saya ini orang Jawa.
Jadi cawe-cawe itu istilah Jawa.
Pelaksanaan apa namanya?
Digunakan untuk ikut campur urusan orang lain.
Negatif. Nah, kalau cawe-cawe kemudian dikasih.
Dalam rangka kepentingan positif.
Demi bangsa dan negara.
Saya tidak netral.
Misalnya gitu kan.
Dan sesungguhnya ini semuanya alasan yang ditempatkan sendiri ini tidak cocok.
Nilai netral itu tertinggi dari seluruh yang lain-lain.
Jadi tidak ikut cawe-cawe berarti kan netral.
Jadi sebetulnya ketika dia netral.
Tidak ikut campur.
Tidak ikut cawe-cawe.
Itu nilainya tertinggi.
Itulah yang diharapkan seluruh rakyat Indonesia.
Tapi kan sekarang udah disampaikan.
Bahwa cawe-cawe demi bangsa dan negara.
Itulah yang salah.
Itulah yang salah menempatkan.
Kalau betul maksudnya seperti itu.
Menempatkan istilah cawe-cawe oleh beliau itu.
Atas keinginannya untuk ikut menggerakkan demokrasi.
Aja nih, ini puter aja.
Jadi menurut Anda.
Cawe-cawenya ini tidak pas.
Atau mungkin niatnya memang bukan cawe-cawe.
Kalau dia menggunakan istilah cawe cawe.
Kita yang ngerti tentang istilah itu.
Yang ngerti tentang makna itu.
Maka berarti dia akan ikut campur urusan lain yang itu berarti negatif.
Berarti ikut campur dalam kontestasi pilpres. Konteks demokrasi.
Itu Anda ingin mengatakan begitu? Ya. Iya, oke. Nah, karena itu.
Ya kan.
Meskipun maksud dia itu baik.
Menggunakan istilah ini tidak.
Tidak cocok untuk di situ.
Kalau dia maksudnya adalah untuk supaya demokrasi ini baik.
Sebagai Anda orang Jawa.
Menurut Anda itu maksudnya baik apa enggak?
Cawe-cawenya presiden itu.
Ketika dia menggunakan istilah cawe-cawe.
Berarti dia punya maksud tidak baik.
Jadi tidak baik ya?
Memang arti dari cawe-cawe itu tidak baik.
Ya, jadi begini Rifana.
Saya ingin menambahkan bahwa.
Untuk mengukur kualitas.
Dan karakter seorang pemimpin.
Kasih dia kekuasaan.
Presiden Joko Widodo itu hampir 10 tahun.
Beliau tidak punya karakter.
Sebagai seorang pemimpin.
Yang melakukan abuse of power.
Dengan demikian kemudian.
Tuduhan terhadap beliau.
Menurut saya itu terlalu jauh.
Ya, ingin menggunakan misalnya.
Kecuali presiden menggunakan instrumen negara.
Untuk kemudian mematikan potensi demokrasi.
Ya, melakukan represi.
Seperti yang dilakukan pada era Orde Baru.
Nah, itu tuh tidak ada.
Hari ini semua kanal demokrasi itu terbuka.

Proses pelaksanaan ini.
Cawe-cawe ini untuk tujuan.
Demi kepentingan bangsa dan negara.
Jangan salah loh.
Kita pernah melakukan kontestasi elektoral.
Dan bangsa ini terancam mengalami pembelahan.
Dan itu faktual.
Bukan sesuatu yang.
Untuk mereshuffle Moeldoko itu.
Karena PDI juga kan pernah mengalami hal itu. Artinya gini ya.
Buktinya aja dulu ini buktikan.
Kita butuh bukti, tindakan kan gitu.
Ya, artinya begini ya.
Kalau soal itu kan sudah melalui proses hukum.
Itu yang pertama.
Yang kedua kami PDI.
Itu membatasi diri betul.
Untuk tidak masuk dalam wilayah.
Persoalan internal rumah tangga partai yang lain begitu.
Konsen kami adalah.
Kan ini solidaritas partai. Kalau
Ini bukan soal internal.
Karena tidak tepat juga ini disampaikan.
Oleh misalnya kemarin Pak Mahfud MD itu.
Anies ini tidak akan berangkat.
Karena ada nanti katanya itu.
Dinamika di internal.
Kalau kaitannya dengan Demokrat begitu.
Jadi tidak pernah saya katakan sekali lagi.
Satu detik pun Muldoko ini jadi kader Partai Demokrat.
Jadi kalau kemudian ada yang mengatakan.
Persoalan Demokrat hari ini adalah konflik internal.
Sama sekali tidak.
Bahkan pemain asing dari luar saja.
Kalau ingin memperkuat timnas itu.
Harus dinaturalisasi dulu.
Dikasih dulu kewarganegaraan.
Ini nanti cek itu.
Muldoko ini tidak ada namanya di Sipol.
Kita udah tangkap nih poinnya.
Hukum ini kan akal sehat begitu.
Menurut pihak istana.
Menurut Pak Jokowi.
Sehat tidak ini dilakukan oleh Muldoko ini?
Merusak demokrasi tidak?
Ini bagian dari abuse of power menurut Anda?
Harusnya teman-teman ini.
Dari kita ini tadi baru.
Adi yang berani.
Kasih kartu kuning.
Saya sebenarnya berharap juga.
Yang hari ini ada di PDIP.
Partainya juga dulu pernah mengalami hal yang sama begitu ya.
Kalau kami korban rezim totaliter Orde Baru.
Soal penyelenggaraan kekuasaan negara.
Itu sudah sangat terbuka dan demokratis.
Ini sebenarnya nggak rumit nih.
Atau siapa pun begitu.
Yang tidak pernah jadi kader partai tertentu.
Sedangkan undang-undang mengatur tuh.
Anggota partai politik itu.
Ya harus punya KTA begitu.
Oke, jadi poin.
Atau mau duduk siapa pun lah begitu dia.
Benar nggak tindakan Muldoko ini?
Nanti kita kaitkan ke cawe-cawe.
Presiden harus ngasih kartu.
Bukan hanya kuning.
Kartu merah reshuffle.
Saya mau ke Prof Denny.
Takutnya ngantuk nih Prof Denny.
Dalam sistem ketatanegaraan kita ya.
Apa yang dilakukan oleh presiden ini?
Seperti yang disampaikan tadi.
Oleh Bang Ansi.
Bahwa tidak ada abuse of power.
Sebetulnya ini baik baik saja.
Untuk demokrasi kita.
Atau bagaimana sih Prof Denny?
Pantas gak seorang presiden menyampaikan itu?
Dalam sebuah sistem ketatanegaraan.
Untuk reformasi semangatnya.
Kalau kita bicara tiga parameter ya.
Melaksanakan konstitusi secara betul.
Kemudian dui fungsi ABRI.
Dan memberantas KKN.
Amanat reformasi itu.
Gagal dilaksanakan oleh Presiden Jokowi.
Saya berbeda pendapat.
Saya bisa ulas panjang lebar.
Tapi yang ketiga aja lah.
Yang ketiga soal pemberantasan KKN.
Yang paling bertanggung jawab.
Dengan pelumpuhan KPK.
Itu Presiden Jokowi.
Ambil satu contoh undang-undang.
Undang-undang KPK itu.
Prof Denny ini kita fokus dulu ya.
Soal pilpresnya ya.
Bukan diundang-undangin.
Kita fokus dulu ke pilpresnya nih.
Nanti takutnya melebar ke mana-mana.
Kasih contoh.
Tidak ada diktator segala macam.
Saya katakan salah.
Tiga kan reformasi itu salah.
Supaya nggak kepanjangan.
Undang-undang itu disetujui.
Presiden dan DPR.
Presiden punya hak di situ.
Yang namanya undang-undang itu disetujui DPR.
Presiden mayoritas koalisinya di DPR.
Jadi jangan kemudian mengatakan.
Itu hak inisiatif DPR dan lepas tangan.
Saya setuju dengan Pak Effendi.
Bukan kartu kuning.
Seharusnya PDI Perjuangan.
Itu punya pengalaman yang sangat erat.
Lewat PDI Suryadi.
Itu sebenarnya pelajaran sejarah.
Harusnya khatam dibaca oleh.
Petugas partai Pak Jokowi.
Untuk tidak mengganggu kedaulatan partai.
Pak Muldoko dilepaskan dari Pak Jokowi.
Dan aneh secara ketatanegaraan.
Keputusan Menteri Hukum dan HAM.
Itu digugat oleh KSP Muldoko.
Itu aneh bin ajaib.
Ini adalah anak.
Ini adalah anak buah dia.
Beliau bisa kemudian mengambil langkah.
Ini jangan bikin malu dong.
Menggugat Menkumham saya.
Anda membuat saya malu di depan publik.
Kartu kuning saja tidak cukup.
Kepada Pak Muldoko.
Tapi untuk sistem ketatanegaraan.
Seorang presiden menyampaikan cawe-cawe.
Itu pantas gak sih sebetulnya, Prof Denny?
Saya pada saat menulis 24 April itu.
Dalam konteks memahami bahwa tidak boleh cawe-cawe.
Presiden itu memang dalam konteks.
Memberikan ruang permainan.
Ibarat main bola itu.
Netral kepada semua kontestan.
Tidak boleh kemudian presiden.
Mendiskualifikasi kesebelasan Anies Baswedan.
Dan memenangkan kesebelasan Ganjar Pranowo.
Beliau harus dalam posisi netral.
Beliau mungkin punya preferensi.
Tim sepak bola kebanggaan saya adalah Real Madrid.
Tapi bukan berarti beliau memenangkan tripartit.
Pada saat pertandingan kan begitu.
Terima kasih Prof Denny Indrayana.
Karena udah larut sekali di Melbourne, Australia.
Terima kasih sudah bergabung ya di Political Show.
Pada malam hari ini.
Mas Faldo, kenapa kemudian presiden sekali lagi harus cawe-cawe?
Meskipun beliau ini kan bukan ketua umum partai politik.
Apakah kemudian presiden itu tidak percaya ya?
Dengan kemampuan partai politik melahirkan pemimpin.
Kenapa harus presiden sampai turun tangan untuk cawe-cawe?
Demi bangsa dan negara.
Akhirnya saya punya kesempatan jelasin ya.
Pertama, konteksnya kala itu.
Di depan Pemred itu ditanyakan langsung sama Bu Desi Anwar.

Ya, saya udah 5 kali menang pemilu.
Dan saya tahu betul proses pemilu itu seperti apa.
Saya tahu menempatkan diri.
Dan saya kira mungkin kita bisa jujur gitu cek di track record gitu.
Di ke belakang ada nggak sih?
Di mana kondisi presiden itu abuse of power dalam itu satu.
Yang kedua, soal program.
Program yang berkelanjutan.
Ada banyak program yang sudah di set up sekarang.
Dan tentu presiden punya keinginan.
Seseorang juga memikirkan hari ini dan masa depan, Mbak Rifana.
Jadi kalau saya tuduhannya disampaikan bahwa dia itu mengontrol.
Justru sebaliknya gitu.
Negarawan adalah seseorang yang memikirkan masa depan.
Yang ketiga, kita kalau seandainya bicara cawe-cawe tentu kita mendorong tuh.
Tadi sudah disampaikan.
Badan kepemiluan kita, KPU, Bawaslu dan sebagainya.
Itu bekerja secara optimal, imparsial, independen gitu.
Jadi dalam derajat tertentu mau Pak Presiden cawe-cawe atau tidak.
Pada akhirnya gitu ya.
Itu pasti akan dikontrol oleh lembaga kepemiluan kita.
Jadi mari kita lihat cawe-cawe itu dalam satu tarikan nafas gitu loh.
Demi bangsa dan negara.
Kalau kita potong ke mana mana nih?
Ada yang analisisnya tadi ke intervensi partai.
Ada yang analisisnya ke kasus hukum.
Karena ini kan kontroversi ya.
Disampaikan oleh Presiden Jokowi dan mayoritas penduduk Indonesia memang tinggalnya di Pulau Jawa.
Yang dalam konotasinya cawe-cawe itu memang.
Dalam konteks bahasa Jawa.
Semua bisa menafsirkan.
Kita tidak melarang orang menafsirkan apa.

Kita tidak melarang.
Mengerti dan memahami.
Bebas, terserah gitu ya.
Tapi dalam derajat tertentu kan satu nafas, Kak Rifana.
Itu jangan dipotong.
Jadi kalau misalnya kita mau menafsirkan terserah.
Ini negara bebas berekspresi.
Kita dilindungi sama undang-undang.
Tapi sekali lagi kami mohon izin menyampaikan.
Ini adalah bentuk kepedulian Presiden Jokowi.
Dan jelas statementnya dijelaskan oleh Pak Bey setelah itu.
Dan setelah itu ya mari kita sama-sama buktikan saja.
Seandainya ada keraguan, ada tuduhan.
Semua bisa teriak.
Ada DPR, ada civil society, ada pengawas pemilu dari internasional.
Kita bisa ngelihat kok.
Saya mau ke Mas Adi dulu.
Mas Adi, Anda percaya nggak apa yang disampaikan oleh tadi Mas Faldo?
Bahwa ya sekali lagi cawe-cawenya itu harus dimaknai satu tarikan nafas.
Bukan bentuk dukungan ke calon calon tertentu.
Karena 5 kali Presiden Jokowi udah berkontestasi.
Jadi nggak mungkin lah ikut campur.
Bukti nggak?
Ikut campur dalam kontestasi pilpres.
Tapi kan dari gestur, dari kode.
Yang disampaikan oleh Presiden beberapa kali.
Seperti rambut putih, berkerut.
Kemudian mengajak Pak Ganjar dan juga Pak Prabowo pergi berdua.
Konteksnya ada loh.
Musra relawan.
Itu kan sebetulnya kode kode semiotik yang disampaikan oleh beliau.
Sedikit nggak sebelum tadi Pak Joko.
Bisa diangkut semuanya. Enggak.
Jadi konteksnya Pak Prabowo, beliau adalah Menhan.
Ketua Umum Partai Gerindra.
Ada di DPR.
Pak Ganjar, gubernur.
Dan beliau adalah kader partai.
Dan kebetulan rambutnya putih dan juga berkerut ya.
Anies ketika menjadi gubernur di DKI.
Ketika ada Formula E, presiden datang.
Ngasih piala gitu loh.
Jadi konteksnya ada.
Jadi jangan di spin.
Oke, silakan Mas Adi.
Ya, antara percaya dan nggak percaya.
Percayanya memang karena presiden bicara tentang hal yang substantif.
Tentang pemilu, anti polarisasi, tolak politik identitas dan seterusnya.
Semua orang percaya itu.
Tapi pada saat yang bersamaan kita juga tidak bisa menutup mata.
Karena statement presiden ini bersayap.
Misalnya butuh pemimpin yang bisa melanjutkan soal legasi politik.
Bahwa siapa pun poros politik yang bertanding itu.
Sekalipun jogetannya berbeda.
Tapi iramanya harus sama ke depan.
Itu kan ingin tegaskan kepada Jokowi.
Siapa pun yang jadi presiden di 2024 adalah mereka yang harus memastikan.
Fondasi batu bata dan bangunan politik, ekonomi dan infrastruktur.
Yang dilakukan oleh Jokowi harus dilanjutkan.
Jadi tidak mengherankan kalau cawe-cawe dikaitkan dengan ini.
Tapi yang diributkan oleh Bung Jansen bukan itu. Yang
Yang diributkan oleh Gus Coy bukan itu.
Yang diributkan itu adalah khawatir cawe cawenya itu.
Poros perubahan ini ada yang diculik partai politiknya.
Dicopet lah istilahnya.
Atau misalnya pembagalan Partai Demokrat yang membiarkan.
Muldoko yang dianggap terlampau.
Mengorkestrasi bagaimana mengambil alih partai ini.
Terlepas dari kontroversi soal cawe cawe itu artinya apa.
Satu, Jokowi ini bukan Megawati.
Jadi kalau setelah tidak jadi presiden.
Jokowi ini tidak bisa mengorkestrasi PDIP.
Jokowi tidak bisa mengendalikan PDIP.
PDIP itu hanyalah Megawati Soekarno Putri.
Jadi Jokowi itu bukan SBY.
Kalau tidak jadi presiden.
Tidak bisa mengendalikan Partai Demokrat.
Seperti yang terjadi saat ini.
Jadi Jokowi sebenarnya agak sedikit wajar dalam tanda kutip.
Mencoba untuk mencari bahwa siapa pun yang jadi presiden di 2024.
Adalah orangnya Jokowi.
Ini bukan soal legasi politik Jokowi yang harus dilanjutkan.
Bukan hanya itu.
Tapi Jokowi juga berpikir bagaimana karir politik Gibran.
Termasuk karir politik Mas Kaisang.
Yang mau maju di pilkada itu.
Ini yang sepertinya Jokowi.
Perlu penting bagaimana dia mendesain soal.
siapa yang harus jadi presiden di dua ribu dua puluh empat
2024.
Pertanyaan saya sebentar. Kalau tadi Anda mengatakan Jokowi perlu memastikan siapa yang menjadi presiden 2024 adalah orang.
Yang bisa melanjutkan program programnya.
Berarti itu bisa Ganjar, bisa Prabowo.
Kalau adaptasi PDIP misalnya Jokowi tidak terlampau didengar.
Input dan feedback politiknya.
Belakangan dansanya misalnya ditafsirkan mendukung Prabowo Subianto.
Gibran dan Kaisang pakai kaosnya Jokowi, pakai kaosnya Prabowo.
Itu nggak mungkin tanpa sepengetahuan bapaknya.
Jadi replika politik Kaisang, replika politik Gibran.
Itu juga bagian dari Jokowi.
Jadi Bang Ansi ketika bilang PDIP sudah mengantarkan 7 kali kemenangan Jokowi.
Itu bukan hanya ingin menjelaskan soal hutang budi yang sudah diberikan oleh Jokowi.
Itu semacam kemarahan politik, Rifana. Oke, itu kemarahan.
Jadi ingat loh Pak Presiden.
Bisa jadi presiden, bisa jadi gubernur, bisa jadi wali kota dan seterusnya.
Itu bukan dari partai yang lain.
Bagi saya itu adalah kalimat ultimatum sebenarnya.
Supaya presiden itu dansanya nggak ke mana mana.
Karena dansa presiden yang terlampau jauh itu bukan hanya membuat efek buruk kepada PDIP.
Tapi membuat nggak nyaman Ganjar Pranowo.
Dan yang untung banyak Prabowo Subianto dan Gerindra.
Di surveinya naik.
Jadi salah satu variable yang bisa menjelaskan kenapa Prabowo naik.
Kemudian Gerindra naik elektabilitasnya.
Endorsement ya Pak.
Itu data faktualnya.
Makanya banyak media, termasuk media asing menyebut bahwa hubungan antara istana dengan Teguh Umar.
Itu sedang tidak baik baik saja.
Kan penjelasan berdasarkan.
Sebentar, kita harus jeda terlebih dahulu.
Bang Ansi, banyak iklannya.
Kita harus jeda terlebih dahulu.
Jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di Political Show.